Pembatasan sosial berskala besar di Jakarta dimulai pada hari ini, Jumat 10 April 2020.
Dan suasana ibu kota pada hari yang bertepatan dengan peringatan Jumat Agung ini jauh lebih sepi dari biasanya.
Tidak banyak kendaraan melintas di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Sejumlah orang tampak berolahraga secara mandiri ataupun berkelompok.
Namun jumlahnya kurang dari 5 orang sesuai dengan aturan teknis PSBB dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 33 Tahun 2020.
Bus Transjakarta yang masih boleh beroperasi juga tak terlihat membawa banyak penumpang.
Sementara itu, pasar-pasar juga masih dibuka.
Aktivitas jual beli di Pasar Mayestik, Jakarta Selatan misalnya
Berjalan normal pada Jumat pagi.
Pedagang dan pembeli diwajibkan mengenakan masker.
Sejumlah pembeli tampak lebih memperhatikan faktor keamanan saat berbelanja.
Sementara pedagang mengaku mengantisipasi berkurangnya pembeli ke pasar dengan membuka layanan via telepon atau daring.